Kita ke informasi dari Banten, warga Kabupaten Lebak mulai berbenah setelah gempa melanda kawasan ini.
Sementara Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyebut
Hingga 27 Januari 2018 tercatat ada 59 kali gempa yang terjadi sejak Selasa lalu.
Warga Kecamatan Bayah, Kabupaten Lebak mulai memperbaiki rumah mereka yang rusak karena gempa.
Namun banyak rumah yang rusak berat hingga ditinggal pemilik yang memilih pindah ke pengungsian.
Mereka menunggu bantuan untuk memperbaiki rumah.
Menurut data BMKG hingga Sabtu siang telah terjadi 59 kali gempa sejak Selasa lalu.
BMKG mengimbau masyarakat yang berada di wilayah selatan untuk tetap waspada dan terus memperbarui informasi gempa.
Untuk gempa bumi sendiri dari tanggal 23 hingga sekarang, gempa bumi sampai 59 kali.
Untuk wilayah Lebak sendiri, dengan gempa utama pada tanggal 23 6,1 skala Richter.
Adanya penyebabnya adanya subduksi dari lempeng Indo-Austria dengan lempeng Eurasia.
Himbau untuk masyarakat ya tetap waspada, apalagi di pesisir selatan Banten, dan terus memantau informasi-informasi gempa bumi dari.